Rumah ini bakal disita nggak, Mak?
Ulu ulu, kamu teh lagi kenapa?
Dari tadi mancing nggak ada semangat.

Apa Pak Odi?
Kenapa tuh dari tadi bengong terus?
buat pak udi
buat pak udi
Sama Pak Haji.
Mari Pak.

Pak Haji, masih ada gorengan yang panas?
Ada, tunggu bentar ya.
Usah, udah ditungguin Kang Tisna.
Mau ke mana, Det?
Masih siang, Det.
Kalau udah siang begini, kagak ada yang beli bubur gua.
Tapi makin siang makin banyak yang beli es cendol.
Ya udah, lu jualannya di sini.
Tapi kagak seru kalau nggak rame-rame, Det.
Lo mau tawuran apa dagang rame-rame?
Ya dagang lah.
Gue juga ngider juga dah.
Cendol manis dingin.
Kamu suka baca berita nggak?
Nanti saya anterin korannya ke rumah kamu.
Suka baca sih, tapi di handphone.
Itu juga bukan berita-berita politik.
Makasih, Pak Haji.
Mari Pak Haji, Mot, Bang Udin.
Bang, cakep ya.
Belum, masih banyak.
Pah, nanti sore kan Bobby mau main futsal.
Buat bayar patungan lapangannya.
Ini aja dagangan bubur belum habis.
Kamu teh ke mana aja?
Dari pagi kok nggak kelihatan?
Nggak ada apa-apa sih, Pur.
Udah sono, anterin penumpang lu.
Wah, teman-teman Bobby pada.
Latihan semua.
Soalnya bentar lagi ada pekan olahraga di sekolah.
Ya udah, kamu kagak usah patungan.
Nebeng main aja.
Malu dong, Pak.
Pak, boleh ya.
Kalau kamu mau bantuin papa dorong gerobak sampai rumah.
Nggak usah dibantuin.
Bobby yang bawa gerobaknya sampai ke rumah.
Tambahin uang buat beli minum ya.
Papa, ongkos nungguin.
Gak apa-apa mah, pengen aja. Biarin aja lah, Mah. Dia yang mau kok. Mama.
Tahu nih, kalau kamu yang mau, pasti kamu ada maunya juga, iya kan? Enggak kok.
Mah. Ya kan, Pak? Bohong. Dia ada maunya mah.
Jak, tadi saya ketemu sama Purnomo. Ketemu? Iya. Nggak jadi hilang? Nggak jadi. Coba tebak.
Purnomo habis ngapain? Ngapain? Tebak dulu atuh, Jak. Males, Atis. Purnomo habis mancing.
Sama bapak saya sama Haji Murad. Kok kamu nggak kaget, Jak?
Kaget, kan cuma mancing doang sama bapak lo Haji Murad. Iya ya.
Tapi Purnomo masih bengong, Jak. Masih galau. Itu lebih nggak aneh lagi. Purnomo banget. Iya ya.
Kalau kita nggak bayar yang 5 juta gimana, Mak? Nggak tahu. Rumah ini bakal disita nggak, Mak?
Ojak di pangkalan.
Mak ada di rumah.
Ntar ojak sampein sama emak.
Bukannya 5 juta, tapi cuma 500 ribu.
Mak, kuenya udah selesai, Mak.
Udah dibungkusin juga.
Saya juga sekalian pamit pulang ya, Mak.
Makasih oleh-olehnya, Neng Iyo ya.
Tadi abang ditelepon.
Kata Bang Somad dia salah, Mak.
Dendanya cuma 500 ribu.
Bukan 5 juta.
Lagian lu sih. Ah.
Bukannya suruh si Bang Somad.
Harusnya lu suruh hitungin.
Lebih teliti lagi.